Lain, meski sudah sebulan berlalu, dampak banjir masih merepotkan warga perumahan Villa Nusa Indah.
Kecamatan Gunung Putri, Bogor.
Ya, pembersihan sisa banjir ini menjadi pekerjaan rumah di tengah minimnya bantuan dari pemerintah daerah.
Banjir sudah berlalu 30 hari.
Tapi Adi, warga perumahan Villa Nusa Indah, Kecamatan Gunung Putri, Kabupaten Bogor,
Masih berkutat pada dampak sisa banjir lalu.
Akibat jebolnya tanggul Kali Cikeas 21 April.
Lumpur masih mengotori jalan dan menyumbat saluran air di komplek yang sudah ia tempati 22 tahun.
Pekerjaan belum usai.
Di dalam rumah, pensiunan perusahaan swasta ini harus membersihkan sisa barang yang masih bisa diselamatkan.
Banjir air ini sekitar seginilah, sekitar seleher, sedagu saya, kira-kira gitu. Ini bekasnya juga masih ada. Ini masih ada perabotan. Mungkin dokumen-dokumen juga belum saya periksa. Ada mungkin sebagian dokumen yang basah kita jemur, akhirnya masih apa? Masih kita simpan, masih jemur, nggak tahu gimana nantinya.
Dan kemudian porak-poranda juga, sedangkan sampai banjir itu sampai dengan tempat tidur tingkat ini besi.
Nah, jadi sekarang keluarga tidur di mana, Pak?
Tidur kebetulan saya punya adik ngungsi.
Istri saya di tetangga depan, saya sendiri di sebelah sana.
Yang buntutan makanan, makanan mungkinnya dari ini ya, dermawan kebanyakan.
Sedang dari Pemda sendiri juga kayaknya.
Ada gitu.
Nengok pun tidak gitu yang saya tahu.
Dan itu peralatan karung, kita usaha sendiri, walaupun juga ada bantuan-bantuan.
Terus kendaraan kita sewa, terus kuli-kuli.
Kita buka jalan lumpur itu kita butuhkan kuli.
Dan maka dari itu warga di sini mayoritas pingin mutasi ke Bekasi.
Iya, bikin mutasi ke Bekasi sebetulnya.
Kalau memang dari Kabupaten Bogor tidak.
Dapat menanggulangi bencana ini.
Adi bukan satu-satunya warga yang kecewa.
Ratusan warga perumahan Villa Nusa Indah menggelar aksi unjuk rasa hari Minggu lalu.
Meminta pemerintah Kabupaten Bogor bertanggung jawab.
Jika tidak, mereka mengancam pindah administrasi kependudukan ke Kota Bekasi.
Mahardika Utama, Bogor.